Inilah Masjid An-Nur yang berdiri di lingkungan Pondok Pesantren Wali Songo Desa Lajulor,
Kecamatan Singgahan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Yang menarik, tempat ibadah umat Islam ini dibangun hanya bertumpu pada satu tiang berupa kayu jati utuh.
Berusia ratusan tahun.
Tiang penyangga memiliki ketinggian 27 meter dan berdiameter 85 cm.
Pemilihan kayu jati utuh setinggi 27 meter ini bukan tanpa maksud.
Angka 27 merupakan simbol turunnya perintah salat lima waktu kepada Nabi Muhammad SAW.
Gembol itu artinya kolbun menurut bahasa Arab.
Jadi setiap warga yang mau beribadah di masjid itu.
Berkonsentrasi kepada Allah yang Maha Luhur dan Maha Besar.
Keunikan masjid satu tiang ini sudah dikenal luas.
Tidak jarang, warga dari luar desa berkunjung untuk melihat dan menyempatkan beribadah.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.